Aku harus pastikan dulu.
Foto yang dikirim Ricky itu sama papa.
Perempuan yang dilihat papa itu.
Adalah perempuan yang sama di foto itu.
Ternyata Nino masih gak percaya.
Sekarang kita pulang.
Ya sebenarnya gue juga khawatir sama Al.
Cuman sekarang masalahnya.
Ada hal yang jauh lebih penting.
Gue harus amanin surat hasil tes DNA Reina.
Emang hasilnya udah keluar?
Kan tadi sebelum ke sini gue udah teleponan sama lu juga kan?
Dan tadi gue ketemu Uya.
Dan Uya bilang suratnya udah dia terima.
Terus hasilnya apa?
Gue gak tahu hasilnya seperti apa.
Gue juga gak tahu.
Sebenarnya hasil tes DNA Reina itu dikirim dari pihak lab.
Direct ke emailnya si Al.
Sampai sekarang Al gak ngabarin gue.
Terus gue berpikir.
Lu tahu mereka bilang apa?
Ternyata mereka print dalam bentuk surat.
Dikirim ke sini ke rumah Al.
Gue panik, gue langsung ke sini buru-buru.
Sekarang coba lu bayangin ya.
Kalau sampai itu surat jatuh ke tangan orang yang tidak bertanggung jawab.
Bisa jadi sebuah masalah baru.
Ya udah kalau gitu mendingan kamu amanin aja nggak?
Ruangan kerja Al sebelah mana ya? Kamu lurus ke sana, mentok belok kanan. Kanan. Oke kalau gitu. Gua amanin dulu ya. No, maaf ya.
Kita nggak jadi buka puasa bareng. Gak apa-apa, Pa.
Masih banyak waktu kok nanti.
Kita atur ulang lagi aja. Ya. Oh ya, kalau.
Kita mau jenguk Aldebaran ke rumah sakit.
Urusan kita belum selesai.
Mau bahas apa lagi sih, sayang?
Kan semuanya udah clear.
Aku harus pastikan dulu.
Foto yang dikirim Ricky itu sama papa.
Perempuan yang dilihat papa itu.
Adalah perempuan yang sama di foto itu.
Ternyata Nino masih gak percaya.
Sekarang kita pulang.
Kalau papanya Nino bilang kalau cewek di foto itu.
Beda sama yang dia lihat di hotel.
Ini beneran kita nggak ke rumah sakit?
Nanti mereka mikirnya kita nggak peduli loh.
Masih ada waktu, Elsa.
Nama gua Angga bukan Jerapah.
Soalnya gue mau cari sesuatu di sini.
Kok gak ada ya?
Tadi kan Uya bilang kalau suratnya ada di dalam ruangan Al.
Kok nggak ada di mejanya ya?
Ada surat nggak di sini di atas meja?
Enggak, dari tadi Kiki bersihin meja nggak ada surat selembar pun di sini, Mas.
Adanya cuma ini aja. Kiki juga nggak pegang-pegang.
Soalnya tadi kan gue ketemu Uya di depan.
Dia bilang ada surat untuk Pak Al ditaruh di ruangan ini.
Otomatis kan di atas meja.
Mungkin sempat bersih-bersih, kebuang atau apa.
Orang Kiki juga gak liat.
Nih, kalau nggak percaya nih Mas Angga nih ya.
Dari tadi tuh sampahnya nih, nih, nih.
Iya, nggak ada ya.
Gak ada kan?
Jangan-jangan ada yang ngambil surat itu lagi.
Dateng, ngagetin, suruh ngacak-ngacak sampah.
Kok ditinggal minggat?
Gak pernah disengket emang kakinya itu.
Eh, kok sampai Mas?
Sain aja deh.
Udah kamu ambil suratnya?
Mau ambil bagaimana?
Orang nggak ada sama sekali di ruangan Al, gue juga bingung.
Kamu yakin suratnya udah ditaruh di sana?
Gua kan gak tinggal di sini 24 jam.
Gue gak tau.
Cuman informasi dari Uya itu surat dia udah terima.
Ditaruh di ruangan Al.
Gua cari di ruangannya nggak ada.
Di atas meja nggak ada.
Di tong sampah juga nggak ada sama sekali.
Kiki gue tanya dia juga gak tahu sama sekali.
Udah diambil sama Andin lagi.
Aku nggak tahu nggak kalau soal itu.
Tadi Tante Rosa sama Andin juga gak bilang apa-apa sama aku.
Mereka udah keburu panik karena dengar Al itu kecelakaan.
Ntar gue tanya sama Uya lagi aja kali ya.
Siapa tahu dia lihat.
Ya siapa tahu sih boleh.
Gue tunggu sini.
Aduh, ya Allah, mudah-mudahan suratnya ada ya Allah.
Kayaknya udah waktu sholat asar nih.
Mendingan kita berdoa aja untuk Mas Al ya.
Supaya kita juga tenang.